Saudara, Polres Blitar Kota membongkar praktik layanan prostitusi online yang dilakukan oleh Pasutri.
Tersangka menjajakan layanan prostitusi online lewat media sosial.
Polisi menggelandang 6 tersangka kasus prostitusi online di Kota Blitar, Jawa Timur.
Dari 6 tersangka ini, dua di antaranya perempuan yang menjadi muncikari.
Sementara 4 orang laki-laki sebagai operator aplikasi.
Ironisnya dari 6 orang tersangka ini, dua di antaranya merupakan pasangan suami istri.
Tersangka mematok harga berkisar antara 300 ribu hingga 1 juta rupiah untuk sekali kencan.
Para tersangka ini menjajakan sejumlah perempuan melalui media sosial, bahkan di antaranya masih di bawah umur.
Perempuan yang dipekerjakan dibayar 8 juta rupiah dalam satu bulan, sedangkan operator mendapatkan 20% dari setiap transaksinya.
Tersangkanya salah satunya berpasangan. Suami istri ini mempunyai peran di dalam terjadinya prostitusi online.
Yang satunya yang istrinya ini yang memucikarinya, yang lakinya ini memasarkan.
Memasarkan, ada satunya pegang operator daripada aplikasi.
Idenya berarti dari pasutri itu atau bagaimana?
Ya, bekerja sama lah, suami istri ini bekerja sama untuk mencari.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sejumlah barang bukti.
Atas perbuatannya, tersangka akan dijerat dengan pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2007.
Tentang tindak pidana perdagangan orang dengan ancaman hukuman selama 15 tahun penjara.